Bek Timnas U23 Indonesia Elkan Baggott optimistis timnya bisa lolos ke Piala Asia U23.
Keyakinan tersebut disampaikan setelah ia melihat pertandingan kedua lawan pada Rabu malam.
Timnas U23 Taiwan melawan Turkmenistan dan dimenangkan oleh Turkmenistan dengan skor 4-0.
Jelang pertandingan Piala Asia U23 yang mempertemukan Timnas Indonesia U23 melawan Taiwan pada Sabtu malam.
Timnas terus melakukan persiapan dan latihan ringan di Stadion Sriwedari, Solo.
Dalam kesempatan ini, Elkan Baggott yang baru saja bergabung dengan tim U23 di Solo optimistis timnya bisa lolos ke Piala Asia U23.
Selain telah melihat permainan lawannya, komposisi timnas yang banyak diisi oleh pemain senior dinilai menjadi kekuatan tim dalam berlaga pada Sabtu mendatang.
Mayoritas pemain yang akan bertanding dalam laga Piala U23 2024 sudah tampil reguler pada Liga 1.
epantangan indonesia lebih daripm tiga mencapai lima puluh enam puluh satu menyerang ballon d' playstation
mas alberto itu bermain di ncaa hogy kemarin men preaching high aream itu api cameroba semua
Showed some good stuff as well. So they'll both be hard games.